Presiden Joko Widodo memutuskan menaikkan harga bahan bakar minyak bersubsidi sejak 3 September lalu.
Skema pembatasan pembelian BBM khususnya jenis Pertalite dan solar subsidi pun dilakukan oleh Pertamina.
Melalui penunjukan QR Code oleh masyarakat melalui website atau aplikasi My Pertamina.
Corporate Secretary PT Pertamina Patraniaga Irto Ginting mengatakan
Hingga saat ini sudah ada 2,3 juta kendaraan yang sudah mendaftar untuk mendapatkan BBM bersubsidi.
Namun ia menambahkan bahwa skema tersebut belum dapat dilaksanakan secara maksimal.
Karena Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014 hingga saat ini masih terus direvisi.
Dan jika Perpres belum selesai dirumuskan, tidak ada sanksi bagi masyarakat mampu yang tetap membeli BBM bersubsidi. Saat ini kita
Masih dalam proses pendataan dan sosialisasi gitu ya. Yang tadi saya bilang sudah ada 2,3 juta kendaraan yang didaftarkan oleh masyarakat. Mengenai pembatasan secara
Spesifikasi kendaraan, misalkan by CC, by tahun, atau apa pun itu.
Itu sampai sekarang memang belum ditentukan, khususnya yang Pertalite.
Karena kita masih menunggu dengan revisi Perpres 191 tahun 2000.
Sementara untuk solar sebenarnya Perpres 191 2014 itu masih berlaku.
Jadi ada kendaraan-kendaraan tertentu yang tidak diperkenankan untuk membeli solar, gitu ya.
Saat ini kita masih melakukan pendataan dan sosialisasi ini dulu.
Sampai nanti mungkin kita akan berkoordinasi lagi dengan pihak regulator untuk pelaksanaannya.